Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya laporan Gubernur Bank Indonesia, Bapak Perry Warjiyo.
Salam sejahtera bagi kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang kami hormati dan muliakan.
Selanjutnya, marilah kita simak bersama sambutan Presiden Republik Indonesia. Diakhiri dengan pernyataan peresmian pembukaan Rapat Koordinasi Nasional Pengendalian Inflasi tahun 2022. Bismillahirrahmanirrahim. Ini.
Angka-angka inflasi, karena angka inflasi yang berada di angka 4,9% tadi, itu masih didukung oleh ketidaknaikan, tidak naiknya harga BBM kita.
Pertalite, Pertamax, solar, LPG.
Listrik itu bukan harga yang sebenarnya, bukan harga keekonomian, itu harga yang disubsidi oleh pemerintah yang besarnya, hitung-hitungan kita di tahun ini, subsidinya 502 triliun rupiah.
Angkanya gede sekali.
Ini yang harus kita tahu.
Untuk apa? Untuk menahan.
Agar inflasinya tidak tinggi.